Terima kasih Anda masih bersama kami.
Bagi para penggemar steak di Kota Bandung,
Kini bisa menikmati steak Hakata.
Untuk menikmati sensasi steak ini,
Pengunjung bisa memanggang sendiri di atas batu panas.
Hingga tingkat kematangannya sesuai selera.
Cara menikmati steak yang satu ini.
Konon dahulu dilakukan tentara tradisional Jepang di masa perang.
steak di jalan setiaburi
Biasanya, steak di suatu restoran disajikan kepada pengunjung dalam kondisi siap santap.
Namun di restoran yang berlokasi di Jalan Setiabudi Bandung ini,
Steak disajikan setengah matang.
Tujuannya agar pengunjung bisa melanjutkan memanggang daging steak.
Sesuai dengan tingkat kematangan yang diinginkan.
Sebenarnya kita adopsi tetap dari Jepang ya.
Tapi kita mau coba satuin dengan makanan Eropa.
Dan kita pengennya tuh memberikan kebebasan sama konsumen.
Menentukan kematangan steaknya mereka sendiri.
Sebelum menu ini disajikan,
Daging steak diolah terlebih dahulu di dapur oleh ahlinya.
Daging yang digunakan adalah jenis Wagyu Australian Tenderloin.
Daging yang sudah dibumbui kemudian dibakar bagian luarnya saja.
Sekadar untuk menimbulkan aroma daging panggang.
Daging setengah matang lalu disajikan di atas hot plate.
Bersama sayuran selada, tomat, dan kentang.
Dan ini uniknya, batu yang sudah dipanaskan.
Hingga suhu 200 derajat Celcius menjadi pelengkap daging dan sayuran.
Steak Hakata pun siap disajikan untuk pengunjung.
Untuk menyantapnya, pengunjung terlebih dahulu mengoleskan lemak pada batu panas.
Kemudian daging yang sudah dipotong kecil-kecil dipanggang di atas batu.
Hingga tingkat kematangannya sesuai selera.
Ada dua jenis saus yang bisa menambah selera makan.
Yaitu Porto sauce dan black pepper sauce.
Konon katanya steak Hakata ini adalah makanan ketika berperang di negara asalnya.
Karena pada zaman itu nggak ada alat masak.
Makanya besi ini dipanaskan sebagai penggantinya.
Dan ini memberikan sensasi yang berbeda.
Karena sebelum memakan, kita harus memasaknya sendiri.
Dan ini rasanya.
Tak hanya rasanya yang memanjakan lidah.
Cara penyajian yang turut melibatkan pengunjung ini menjadi daya tarik tersendiri.
Seru, soalnya sebelum makan harus masak-masak sendiri.
Terus rasanya juga enak.
Sebelumnya pernah nggak masak-masak di kafe lainnya?
Untuk setiap porsi steak Hakata.
Dibanderol dengan harga Rp199.000.
Selain menu steak, menu kuliner ala barat lainnya juga bisa menjadi referensi wisata kuliner Anda.
Dian Permatasari, Bandung.